Kelly sudah punya pacar.
Ya udah pasti punya.
Punya lah, Mak.
Orang secantik Kelly ya.
Pasti ada dong.
Pacaran aja sama cucu oma.
Mau ngapain dia ke sini?
Ya kali aja, Bu.
Alah, dari kapan dia?
Nggak pernah kehabisan berita.
Lo mau ke mana?
Mau masuk ke kamar, Pak.
Lu diam di sini.
Gue sama ibu lo lagi ngebahas.
Sampean itu harus minta maaf. Kalau gue diomelin gimana? Resiko, Mat.
Mak Ipah marah loh Bang Mamat. Sampean itu minta maaf dulu sama Pak Muhyiddin. Persoalannya lebih berat.
Kalau Maipah mulutnya aja yang gitu. Orangnya jauh dari pelit.
Sampean berdua menghadap Pak Muhyiddin. Saya ndak ikut.
No, temenin gua.
Saya nggak mau, takut dimarahi.
Tadi teh Tina teh dipanggil, dikenalin sama ceweknya, namanya teh Kelly.
Itu beneran itu pacarnya si Andri?

mau tukeran cincin
Aja sama abang.
Pantesan mutusin si Sel.
Novi. Pengganti.
Ya ampun.
Tin, masa lu kagak ada sih kenalan yang ganteng gitu, siapa bawa kemari?
Kalau Tina ada kenalan yang cakep mah.
Ya udah tuh, Mpok.
Mau ngider lagi.
Saya rasa sudah cukup.
Nanti baca beritanya di handphone.
Ini interview untuk skripsi, Mak.
Bukan untuk berita.
Mertua dibantah terus.
Berangkat ya.
Skripsinya.
Oma. Iya, Oma. Skripsi Kelly.
Tahun ke atas. Diminum dulu. Aduh.
Terima kasih, Pak, Bu.
Semua yang Kelly butuhkan sepanjang ini sudah cukup.
Tapi nanti kalau ada yang dibutuhkan lagi,
Kelly boleh datang sini lagi?
Nanti saya yang jemput.
Nanti kalau datang ke sini lagi.
Main ke rumah oma.
Biar gampang nanti ngehubunginnya, Kel.
Jangan lupa juga kasih nomornya ke Andri ya.
Kelly sudah punya pacar.
Mak, ya udah pasti punya.
Punya lah, Mak.
Orang secantik Kelly ya pasti ada dong.
Pacaran aja sama cucu oma.
Kenapa kamu marah?
Kelly-nya aja senyum senang.
Kelly, nomor kamu berapa?
Jawab kamu. Aku liatin buat gue. Yuk. Maaf.
Makanya jangan bikin masalah kamu.